Awan perang terus-menerus melayang di atas kerajaan.
Karena raja dan putrinya ingin menjarah semua harta negara.
Ini adalah ruang ke-500 yang diisi dengan emas dan permata.
Lalu kapan kita akan mencapai ruang yang ke-1000? Oh.
Aku merasa sangat miskin, Ayah.
Kau seharusnya sangat senang mengetahui bahwa.
Kita sudah menjadi kerajaan terkaya di seluruh negeri.
Dan jangan khawatir, kita akan mengisi 1.000 kamar emas bahkan.
Jika aku harus menjarah setiap rumah di setiap.
Kota dari semua kerajaan di sini.
Oh, ayah, berjanjilah padaku.
Ini hadiahmu untuk perang.
Raja sangat murah hati.
Ini bahkan tidak dapat membeli rumput untuk kuda.
Raja sangat kaya karena kita dan inikah cara dia membalasnya?
Kalau tidak, aku mendapat perintah untuk mengambil kembali bahkan ini.
Yang telah diberikan raja tidak hanya untuk kau.
Tapi untuk seluruh resimen ini.
Prajurit itu pergi dengan perasaan jijik, kecewa.
Dan sangat, sangat marah.
Aku akan mengambil hadiahku dan aku akan membebaskan negeri ini.
Dari raja yang serakah. Kalau saja aku menemukan beberapa teman.
Yang dapat membantuku.
Ada sungai 2 mil di depanmu.
Kau akan menemukan temanmu di sana.
Oh, maafkan aku. Apa aku menyakitimu?
Kau pikir aku juga aneh, bukan?
Tidak, tidak aneh, hanya sangat kuat.
Ada badai di sini tadi malam.
Jadi kupikir.
Aku akan membersihkan jalan dari pohon-pohon yang tumbang ini.
Dan mungkin juga membawanya ke desa sehingga penduduk desa dapat menggunakannya.
Kau kuat dan sensitif dan baik hati.
Aku senang berteman denganmu.
Ikutlah denganku dengan kekuatan dan perhatianmu.
Mungkin ada banyak hal baik yang bisa kita lakukan.
Oh, aku menyukainya.
Jadi, setelah Marcel membawa pepohonan ke desa.
Dia pergi bersama Hiro.
Pergi ke timur.
Temukan temanmu berikutnya di sana.
Apa yang kau tembak?
2 mil jauhnya ada.
Aku melepaskan tembakan untuk membuat apel jatuh.
Oh, tembakanmu hebat dan kau juga baik.
Terima kasih, aku senang menjadi teman.
Ikutlah bersama kami.
Dengan keterampilan dan perhatianmu, mungkin ada banyak hal baik yang bisa kita lakukan.
Jadi Shot pergi dengan Hero dan Muscle.
Beberapa saat kemudian saat mereka berjalan.
Temukan temanmu berikutnya di sini.
Suara apa itu?
Hai, apa itu tadi? Angin puyuh?
Tidak, seorang pria.
Sudah 2 mil jauhnya.
tidak seorang pria
Akhirnya mereka sampai di tempat di mana mereka melihat seorang lelaki sedang memegang burung kecil di atas pohon.
Halo, apakah itu kau yang berlari melewati kami?
Aku harap tidak menakuti kalian.
Tidak, tapi ini luar biasa. Kau sangat, sangat cepat.
Agak terlalu cepat, aku memakai sepatu besi di satu kaki untuk memperlambat diri.
Mengapa kau berlari?
Aku melihat elang terbang di langit.
Dan aku tahu pada waktu itu anak burung merpati akan sendirian karena orang tuanya pergi mengambil makanan untuk mereka.
Jadi aku berlari untuk melindungi mereka dan ternyata kawan kecil itu jatuh dari pohon. Beruntung aku menangkapnya tepat waktu. Ya.
Ampun, kau sangat cepat dan baik. Ikutlah bersama kami dengan kemampuan dan perhatianmu, mungkin ada banyak hal baik yang bisa kita lakukan.
Jadi, Speed bergabung dengan Hero, Muscle, dan Shot dan mereka berjalan di hutan.
Temanmu berikutnya ada di depan.
Perlihatkan dirimu. Lihat itu.
Bagaimana mungkin kincir angin itu berputar begitu cepat tanpa hembusan angin?
Mereka berjalan lebih jauh dan mereka melihat seorang pria duduk di pohon.
Hai, apakah itu kau yang memutar kincir angin itu?
Ya, tidak ada angin hari ini. Jika aku tidak menjalankan kincir angin, para petani tidak akan bisa memompa air di ladang mereka.
Ya ampun, betapa indahnya kekuatan yang kau punya, dan kau juga penyayang. Ikutlah bersama kami, dengan kekuatan dan perhatianmu mungkin ada banyak hal baik yang bisa kita lakukan.
Jadi, Win bergabung dengan Hero, Muscle Shot, dan Speed dan mereka melanjutkan perjalanan.
Temanmu berikutnya ada di sini.
Kenapa kau terus memegang topimu seperti itu?
Jika ini lepas dari kepalaku, inilah yang terjadi.
Ya ampun, kau dan aku bersama bisa.
Membuat badai yang besar.
Kau sangat bertanggung jawab sekali dengan kekuatanmu.
Aku mungkin punya solusi.
Dengan tali ini, topimu tidak akan lepas dengan sendirinya.
Sekarang itu melegakan. Terima kasih.
Ikutlah bersama kami, dengan kekuatan dan perhatianmu mungkin ada banyak hal baik yang bisa kita lakukan.
Jadi, Freeze bergabung dengan Hero, Muscle, Shot, Speed, dan Wind dan bersama-sama keenam sahabat itu melakukan perjalanan.
Biarkan aku pergi, biarkan aku pergi.
Maaf, tapi ini perintah raja. Giliran desamu.
Tidak secepat itu. Apa yang terjadi di sini?
Sang putri ingin balapan dan dia memaksa orang-orang kerajaan untuk berlomba dengannya.
Jika kita kalah, kita dipenjara seumur hidup.
Aku bukan pelari. Putri sangat cepat, aku pasti kalah.
Aku punya alternatif untukmu, penjaga. Beri aku satu menit. Bagaimana menurut kalian?
Saatnya melakukan hal baik di dunia, Speed.
Biarkan pria ini pergi, dia akan ikut denganmu sebagai gantinya.
Jadi Speed dan teman-teman lainnya pergi bersama para penjaga ke istana raja.
Halaman istana sudah disiapkan untuk balapan.
Para pengawal membawa Speed ke putri.
Pria ini akan balapan denganku? Seorang pria yang hanya punya satu sepatu bot?
Apa kau ingin dipenjara seumur hidup?
Nah, kalau kau ingin.
Bawa dia ke garis start.
Kalian berdua harus lari ke sungai dan mengisi kendi ini dengan air.
Yang kembali lebih dulu akan dinyatakan sebagai pemenang.
Bersedia? Siap? Mulai!
Sean, apa yang bisa kau lihat?
Spin sudah tiba di sungai, tapi apa ini?
Ini jus untuk menyegarkan diri.
Tidak, tidak, jangan meminumnya.
Seperti yang diharapkan, dia tertidur dan putri sedang dalam perjalanan kembali.
Aku tahu cara membangunkan.
Ayah, aku tidak bisa kalah dari orang biasa.
Aku tidak bisa hukum mereka.
Kau tunggu dan lihat apa yang akan kulakukan.
Raja yang jahat membawa keenam temannya ke sebuah ruangan.
Tidak ada yang mengalahkan putriku selama bertahun-tahun.
Kalian layak merayakan kemenangan ini.
Mereka tidak tahu bahwa ruangan itu berada tepat di atas oven besar di dapur.
Makanannya terlihat enak dan baunya sangat enak.
Raja tidak bisa begitu murah hati.
Dia selalu punya trik, sudah pasti.
Ya, dia tidak akan bisa menjebak kita jika itu yang dia ingin.
Pintunya panas sekali.
Ada panas yang datang dari lantai dan dari kursi juga.
Beraninya mereka mengalahkan.
pintunya mereka mengalahkan putriku
Biarkan mereka tetap di sana hingga mereka memohon belas kasihan.
Dan kemudian aku akan memenjarakan mereka seumur hidup.
Oh, jadi ini kemurahan hatinya.
Mungkin kau dan putrimu ingin menikmati pesta yang sama?
Biarkan aku pergi, aku akan memberikan apa pun yang kalian inginkan.
Ya, aku janji. Aku akan memberimu sekeranjang emas.
Tidak, bukan sekeranjang, hanya satu kantong emas.
Apa? Baik jika kau bersikeras.
Raja yang serakah itu menganggap Hero dan teman-temannya bodoh karena hanya meminta sekantong emas.
Tapi tentu saja yang belum diberitahukan oleh Hero adalah ukuran tas itu.
Dan beberapa hari kemudian.
Ayah, apa yang dilakukan tas besar itu di istana kita?
Jangan khawatir putriku, kita akan tangkap mereka.
Lalu raja memerintahkan untuk membawa emas dan harta karun untuk mengisi kantong tersebut.
Gerobak dikosongkan ke dalam tas sebelum hampir penuh.
Marshall kemudian mengikat simpul di ujungnya dan mendorong ke bahunya.
Membawanya dengan mudah.
Keenam sahabat itu pergi dari istana.
Bersiaplah teman-teman karena raja pasti akan menyerang kita.
Mereka mungkin bahkan mulai mengikuti kita.
Seberapa jauh mereka?
Sekitar 3 mil jauhnya, tujuh resimen, raja dan putri sendiri yang memimpin mereka.
Wind, Freeze, Shot, saatnya beraksi.
Jadi Win mengambil posisi di atas pohon.
Shot siap membidik dan Freeze bergerak sedikit ke depan.
Siap melepas topinya saat musuh semakin dekat.
Benar saja, mereka bertiga menggunakan kekuatan mereka.
Hero dengan berani bertarung dengan beberapa orang yang lolos.
Dan akhirnya raja dan putrinya ditangkap.
Kerajaan ini sudah muak dengan keserakahan dan tiranimu.
Segera ada pemilihan raja baru untuk kalian.
Sebelum saat itu.
Harta ini akan digunakan untuk kesejahteraan.
Bawa semuanya kembali.
Kau berani, kau jujur dan baik hati.
Kami ingin kau menjadi raja.
Karena masih banyak kerajaan di luar sana.
Dengan raja yang tidak adil dan rakyat yang menderita.
Teman-temanku dan aku akan memastikan keadilan.
Bagi mereka semua.
Orang-orang memilih raja yang layak.
Dan keenam sahabat itu sekali lagi pergi.
Berpetualang mengalahkan ketidakadilan.
Ke mana pun mereka pergi.
Aku ingin tahu suara siapa itu.
Yang menyatukan kita semua.
Kau akan bertemu denganku.
Segera.